Ya, kita awali berita dari Madiun. Seorang ibu nekat menyiram puluhan pelajar dengan air yang tengah melakukan konvoi kelulusan di tengah jalan.
Aksi tersebut dilakukan karena warga jengkel dengan suara bising knalpot sepeda motor.
Inilah aksi heroik seorang ibu di Kota Madiun yang dengan berani menyiramkan air ke arah ratusan pelajar SMA saat menggelar konvoi kelulusan di sekitar lapangan Gulun, Kota Madiun, Kamis siang. Tanpa punya rasa takut, ibu ini menerjang ke tengah ratusan massa sambil melemparkan ember.
aksi tersebut dilakukan karena warga jengkel dengan suara bising kenal pot sepeda motor
Masih saja dilakukan dan jumlah massanya justru semakin banyak. Alasannya gini Mas, itu mengganggu lingkungan. Satu, yang kedua diganggu perjalanan orang lewat. Kan juga nggak enak dipandang orang. Beruntung dalam insiden ini tidak ada kerusuhan atau balas dendam dari para pelajar. Untuk meredam aksi lanjutan para pedagang, para pelajar ini dikawal petugas dari kepolisian dan Satpol PP untuk dipulangkan ke rumah masing-masing. Inam Tohari.